Puluhan siswa sekolah menengah pertama di Sukabumi terjaring razia polisi saat akan melakukan tawuran dengan menumpangi truk besar.
Polisi yang mendapatkan informasi dari warga langsung mencegat dan menurunkan para siswa pada jam pulang sekolah ini.
Kepolisian Sektor Cibadak yang mendapatkan informasi dari warga langsung mencegat sebuah truk kontainer berisi puluhan siswa sekolah menengah pertama.
Yang diduga hendak melakukan tawuran dengan kelompok pelajar lainnya.
Empat buah gear ditemukan oleh kepolisian dari dalam truk kontainer besar yang ditumpangi oleh puluhan pelajar tersebut.
Setelah diturunkan, para pelajar bandel ini kemudian digiring oleh kepolisian ke Mapolsek Cibadak untuk didata dan dilakukan pembinaan.
Dari keterangan kepolisian, 25 pelajar SMP ini diduga akan melakukan tawuran dan menumpang sebuah truk dari arah Kecamatan Caringin menuju Kecamatan Cibadak.
Para pelajar kemudian didata dan polisi melakukan pemanggilan kepada pihak sekolah serta orang tua.
Para siswa.
Ya benar bahwa kami telah melakukan atau mengamankan siswa SMP ya, yaitu berangkat dari arah Caringin menuju Cibadak yang diduga.
Yang diduga anak SMP ini akan melakukan tawuran.
Sehingga kami melakukan pengamanan razia langsung dibawa ke Polsek Cibadak.
Apa saja yang diamankan, Komandan, tadi?
Untuk sementara kami amankan.
Berupa gear ya, dan senjata tajam tidak ada, hanya gear aja.
Aksi tawuran pelajar sering terjadi di Sukabumi, Jawa Barat dan kondisinya sudah dalam tahap meresahkan warga.
Ahmad Fikri, Sukabumi.